Warga Nusa Tenggara ditangkap aparat kepolisian.
Kesatuan Pelaksana Pengamanan Pelabuhan Tanjung Mas Semarang.
Ke-37 TKI ilegal ini diketahui akan mencari kerja di Malaysia.
Tanpa dilengkapi dokumen.
Keberadaan 37 warga Nusa Tenggara ini diketahui aparat kepolisian.
Kesatuan Pelaksana Pengamanan Pelabuhan Tanjung Mas Semarang.
Pada Minggu dini hari.
Petugas yang mendapat informasi langsung menangkap dan memeriksa mereka.
Yang terdiri atas 34 orang dewasa dan 3 anak balita.
Berdasarkan pemeriksaan, polisi mendapati 37 warga yang sebagian besar.
Dari Bima, Nusa Tenggara Barat itu akan berangkat ke Malaysia.
Untuk mencari kerja.
Dari Pelabuhan Tanjung Mas Semarang, mereka akan menumpang kapal.
Ke Pontianak untuk kemudian menuju negeri jiran melalui jalur tikus.
Sementara itu, mereka hanya membawa paspor tanpa dilengkapi visa.
Ataupun surat ketenagakerjaan.
Polisi pun menduga para warga ini mencoba menjadi TKW.
TKI ilegal di Malaysia.
Dari NTT sendiri, bayar sendiri.
Ongkos-ongkosnya bayar tersendiri. Itu diajak warga tetangga sekampung atau gimana sebelumnya?
Nggak tahu ke Malaysia gitu.
Tidak diajak juga, tapi kita kepengennya pergi ke sana.
Karena dia tuh sukses banget gitu. Kerja juara gitu ya.
Suksesnya luar biasa kerja di sini.
Itu siapa, Mbak?
Sempat mengajak pas waktu di kampung?
Tidak pernah mengajak.
Cuma kita ingin inisiatifnya pengen pergi. Dari kampung yang sama? Iya. Iya. Beda.
34 orang dewasa dan 3 orang balita.
Di mana diduga mereka akan jadi TKI ilegal ke Malaysia.
Hingga saat ini, para warga yang diduga TKI ilegal tersebut.
Masih berada di kantor polisi Pelabuhan Tanjung Mas Semarang.
Senin ini hasil pemeriksaan akan.
Dilimpahkan ke Polrestabes Semarang untuk didalami.
Termasuk untuk mengetahui kemungkinan adanya jaringan.
Yang menjanjikan mereka bisa bekerja di Malaysia.
Dengan mudah dan ilegal.
Damar Sinuko, Semarang.